Kenapa tidak Prabu Amuk Marugul saja yang kita bunuh terlebih dulu?
Biar penderitaan kematian Gusti Ratu Kentring Manik ini lebih hebat.
Menyaksikan rakanya mati di hadapan.
Benar juga idemu.
Bisa menjadi.
Juga Kujang Hitam. Aku harus mencari cara untuk menolong mereka.
Kekuatan kujang kembar.
Dan juga kujang hitam sungguh luar biasa.
Meski perkampungan ini jauh dari bukit.
Tapi tetap saja.
Warga yang tidak berdosa bisa menjadi korbannya.
Semoga saja aku bisa menghentikan gempa ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Aku
Siapa pemuda itu?
Sungguh hebat sekali pemuda itu.
Dia bisa hentikan gempa.
Dan juga padamkan rumah-rumah kita.
Api rumah kita padam.
Sekarang kalian bisa melepaskan rindu.
Mati terlebih dahulu.
Kenapa tidak Prabu Amuk Marugul saja yang kita bunuh terlebih dulu?
Biar penderitaan kematian Gusti Ratu Kentring Manik ini lebih hebat.
Menyaksikan rakanya mati di
Benar juga idemu.
Tante.
Tubuhnya panas sekali.
Raden Walang.
Kenapa Raden tidak mau makan?
Kau makan ya.
Walau cuma sedikit.
Dia sangat merindukan kedua orang tuanya.
kasian sekali anaknya
Kondisiku sudah membaik.
Apa yang terjadi?
Ini sepertinya bukan gempa biasa.
Sepertinya ini berasal dari pertarungan Prabu Siliwangi.
Aku akan cari tahu.
Kau mau makan, Raden?
Kau harus makan yang banyak.
Biar Raden tidak sakit.
Siapa yang mengizinkan?
Memberi makan anak ini.
Kau itu hanya seorang tabib. Maaf beri.
Aku hanya kasihan padanya, Raden.
Dia sakit karena dia tidak mau makan.
Lancang sekali kau.
Seharusnya kau itu izin dulu kepadaku.
aku mahu makan
Akan kupaksa Prabu Siliwangi untuk menyerah.